Cuil-cuilnya. Habis, habis, Steve. Lagi, Bang. Bang. Habis, habis. Hah? Habis. Lapar.
Dasar. Eh, punya gua. Enak aja lo. Ah. Nyari sendiri. Udah. Udah, ayo, Udah. Udah naik mobil aja. Udah, Kong. Ini kayaknya kita dikutruk kali ini.
Masa kagak ada warung satupun yang ini ada makanannya?
Lo tuh dari tadi ngomong sial mulu, sial mulu. Semua nih kita di sini jadi kebawa, tau gak?
Kita ada juga Pak Grino yang bawa kita nyasar. Gara-gara.
eh pak grino
Gara-gara tas tadi tuh lu tinggal, tau gak?
Woi, woi, woi.
Udah, daripada berantem mulu.
Ntar kita pada emosi, ngerti kagak?
Kita fokuskan aja sahur bersama.
ya macet lagi nih aduh
Ya sudah, sekarang mendingan.
Kita fokus aja nyari tempat makanannya.
Benar, benar, benar, benar.
Udah lapar ini.
Gua juga tahu.
Di piring. Iya. Kalau sahur itu kan nggak ada batasan waktu.
Yang penting kalau udah imsak kita berhenti.
Ya kalau imsak nggak berhenti mah batal puasanya, kagak jadi, Bang.
Ini si emak. Ngomong barengan.
Aja lu, Mak. Waduh, gojek.
Waduh. Ujruk dah ah.
Ya ampun, itu jalanan macet banget.
Makanin mobil aja dah, Kong.
Dasar biang kerok.
Jadi kedangdok begini makan.
Kapan dong kita sahurnya?
Kudu sabar pokoknya, innallaha ma'as sabirin.
Sahurnya sebelum imsak.
Lewe.
Makan niat doang nih, makan niat doang dah.
Buka kagak, sahur juga belum nemuin sampai sekarang.
Udah sabar, coba ketemu.
Itu suara ajan. Nggak salah.
Bener, itu soal ajan.
Babe. Be.
Lu mah sok tahu, acara apaan begitu mah.
Kong, ini mah bener, Kong. Udah ajan subuh, Kong. Ah, Kong gimana sih?
Lagi dah. Pan.
Kemudian semuanya setuju. Jadi begini nih ya.